Saudara, pasangan calon presiden dan wakil presiden Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Menanggapi hasil rekapitulasi Pilpres dari KPU.
Anies maupun Cak Imin mengaku akan mematangkan persiapan untuk mengajukan gugatan ke MK.
Berdasarkan temuan dari tim hukumnya.
Terlalu banyak temuan-temuan tentang proses demokrasi yang tidak berintegritas ini.
Yang telah dikumpulkan oleh tim hukum Timnas Amin.
Semua ini nanti akan disampaikan oleh tim hukum kepada Mahkamah Konstitusi.
Kami mempercayakan sepenuhnya proses ini kepada tim hukum yang dipimpin oleh Saudara Ari Yusuf Amir.
Dan tentu dikawal dan didukung sepenuhnya oleh tim Amin di bawah kepemimpinan Kapten Muhammad Syaugi.
Kami menyerukan kepada seluruh relawan dan pendukung.
Tim hukum berjuang di jalan konstitusional yang telah tersedia secara sah.
Dan kita semua akan terus menjaga etika demokrasi, menjaga suasana kedamaian dan persatuan.
Saudara-saudara sekalian, kepemimpinan yang lahir dari proses yang ternodai.
Dengan penyimpangan, dengan kecurangan, akan menghasilkan rejim yang outputnya nanti.
Adalah kebijakan-kebijakan yang penuh dengan ketidakadilan.
Dan ini yang tidak ingin kita temui di Indonesia.
Dalam prinsip negara demokrasi modern, ketika melihat ketidaknormalan.
Ketika melihat penyimpangan demokrasi.
Maka langkah yang dilakukan bukanlah marah-marah lalu melakukan agitasi kepada publik.
Tapi langkah yang dilakukan adalah mengumpulkan semua sinyalemen.
Semua bukti-bukti untuk kemudian nanti dibawa ke depan hakim, ke depan Mahkamah Konstitusi.
Ini ciri pribadi, ciri organisasi, dan ciri negara yang modern, yang matang, yang beradab.
Anies dan juga Muhaimin ini mematangkan gugatan ke MK menanggapi hasil dari KPU yang mengumumkan hasil Pilpres 2024.